Ya, Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Breaking News.
Bersama saya Aldi Hawari, Komjen Listyo Sigit Prabowo.
Akan dilantik sebagai Kapolri.
Di Istana Negara oleh Presiden Joko Widodo.
Pada hari ini, Rabu 27 Januari 2020.
Jalannya pelantikan Komjen Listio Sigit.
Sebagai Kapolri dari Istana Negara berikut.
Memberhentikan dengan hormat.
Sebagai Kepala Kepolisian Negara Republik Indonesia.
Disertai ucapan terima kasih.
Atas pengabdian dan jasa-jasanya.
Yang telah disumbangkan kepada.
Bangsa dan negara Republik Indonesia.
Selama memangku jabatan tersebut.
dan juga untuk
Mengangkat Komisaris Jenderal Polisi.
Sebagai Kepala Kepolisian Negara Republik Indonesia.
Keputusan Presiden ini.
Mulai berlaku sejak saat pelantikan pejabat.
Sebagaimana dimaksud pada diktum kedua.
Keputusan Presiden ini.
Ditetapkan di Jakarta.
Pada tanggal.
25 Januari.
Presiden Republik Indonesia.
Rohaniwan dimohon menuju tempat.
Yang telah ditentukan.
Pengambilan sumpah jabatan.
Kepala Kepolisian Negara Republik Indonesia.
Oleh Presiden Republik Indonesia.
Sebelum saudara mengucapkan sumpah di hadapan Tuhan Yang.
Maha Esa berkenaan dengan
Pada jabatan.
Kepala Kepolisian.
Dijawab pertanyaan.
Saudara Komisaris Jenderal Polisi Dr. Andes Listyo Sigit Prabowo, MSI.
Apakah saudara beragama Kristen?
Apakah saudara bersedia saya ambil sumpah menurut agama Kristen?
Harap saudara mengikuti dan mengulangi kata-kata saya. Demi Tuhan Yang Maha Esa.
Demi Tuhan Yang Maha Esa.
Saya menyatakan dan berjanji dengan sungguh-sungguh. Saya menyatakan berjanji dengan sungguh-sungguh.
Bahwa saya Akan setia kepada Negara Kesatuan Republik Indonesia. Akan setia kepada Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Yang berdasarkan Pancasila dan Undang-Undang Dasar dan Undang-Undang Dasar Negara Republik.
Indonesia Negara Republik Indonesia tahun 1945 tahun 1945 serta akan menjalankan.
Serta akan menjalankan segala peraturan perundang-undangan.
Segala peraturan perundang-undangan dengan seluruh-seluruhnya.
Demi Dharma Bakti saya.
Kepada bangsa dan negara. Kepada bangsa dan negara. Bahwa.
Bahwa saya dalam menjalankan tugas jabatan. Dalam menjalankan tugas jabatan.
Akan menjunjung tinggi etika jabatan.
Bekerja dengan sebaik-baiknya. Dan dengan penuh rasa tanggung jawab.
Dan dengan penuh rasa tanggung jawab.
Bahwa saya akan menjunjung tinggi Tribrata. Akan menjunjung tinggi Tribrata.

Komisaris Jenderal Polisi Dr. Andes Listyo Sigit Prabowo MSI dimohon.
Kepada para saksi dimohon menuju meja penandatanganan.
Kepada yang terhormat Presiden Republik Indonesia, dimohon berkenan menuju meja penandatanganan.
Penandatanganan berita acara pengangkatan sumpah jabatan.
Komisaris Jenderal Polisi Dr. Andes Listyo Sigit Prabowo MSI sebagai Kepala Kepolisian Negara Republik Indonesia.
kepada komisaris jenderal polisi dr andos listio sigit pradu msi sebagai kepala kepolisian negara republik indonesia
kepada komisaris jenderal polisi dr andos listio sigit pradu msi sebagai kepala kepolisian negara republik indonesia
kepada komisaris jenderal polisi dr andos listio sigit pradu msi sebagai kepala kepolisian negara republik indonesia
Kepada para saksi serta Kapolri, dimohon kembali ke tempat semula. Pembacaan Keputusan Presiden Republik Indonesia.
Oleh Sekretaris Militer Presiden tentang kenaikan pangkat dalam golongan perwira tinggi Polri. Keputusan Presiden Republik Indonesia.
Nomor 7 Polri tahun 2021 tentang kenaikan pangkat dalam golongan perwira tinggi Polri. Dengan rahmat Tuhan Yang Maha Esa, Presiden Republik Indonesia.
kepada komisaris jenderal polisi dr andos listio sigit pradu msi sebagai kepala kepolisian negara republik indonesia
Atas nama Komisaris Jenderal Polisi Dr. Andes Listyo Sigit Prabowo, MSI, NRP 69050335, menjadi Jenderal Polisi, terhitung mulai tanggal
Menetapkan keputusan Presiden Republik Indonesia ini. Kedua, keputusan Presiden Republik Indonesia.
kepada komisaris jenderal polisi dr andos listio sigit pradu msi sebagai kepala kepolisian negara republik indonesia

Oleh Presiden Republik Indonesia. Lagu.

Kepada pendamping pejabat yang telah dilantik, dimohon untuk mendampingi.
Pemberian ucapan selamat oleh Presiden Republik Indonesia dan Wakil Presiden Republik Indonesia.

Kepolisian di Indonesia menggantikan Idham Aziz.
Dan yang saat ini sedang berlangsung adalah pemberian ucapan selamat di Istana Negara.
Listyo Sigit Prabowo, saya bacakan terlebih dahulu.
Biodata ataupun jabatan-jabatan penting yang pernah dijabat oleh Kapolri yang baru saja dilantik.
Tempat tanggal lahir di Ambon, 5 Mei 19.
Pendidikan Akademi Kepolisian dan juga S2 Ilmu Kepolisian UI.
Sebelumnya pernah menjabat sebagai Kapolres Surakarta pada tahun 2011.
Ajudan Presiden Jokowi di tahun 2014, Kapolda Banten di tahun 2016.
Kemudian Kepala Kadif Profesi dan Pengamanan Polri hingga menjadi Kepala Bareskrim pada tahun 2000.